Gampang tuh. Kalau kita mau ke jalan yang bener nggak gampang.
Setan selalu berusaha ngebelokin kita ke jalan yang kagak benar.
Sekarang ini nih memang banyak yang musuhin klub anak jalanan tuh banyak banget.
Tapi Babe yakin kalau Allah ngeridoin kita, insya Allah kita dilindungin.
Yang penting sekarang lu banyakin kegiatan positif di jalan Allah.
Aku takut kamu kenapa-napa di jalan. Oke?
Ih, siapa juga yang lapar? Aku tuh serius tahu.
Yaudah, kamu yang hati-hati ya.
Udah, tapi kamu janji ya harus langsung pulang ke rumah.
Jangan-jangan orang itu yang dimaksud Dendi.
Ternyata Haikal bener.
Anak mobil ada yang ngincer gue.
Kalau kita dalam masalah lagi nih, Boy.
Masalah apa lagi, Will?
Pagi ini gue dikejar-kejar boy.
Sama mobil tuh sampai jatuh gue, Boy.
Ini gue habis dari rumah sakit, Boy.
Kaki gue keseleo, Boy.
Mereka pesen sama gue, Boy.
Katanya kita nggak usah macam-macam lagi sama anak Spider.
Gue gak ngerti lah, Boy, maksud mereka apa.
Lu bisa ke warung babe kan sekarang?
Kalau gitu kita ketemu di warung babe ya.
gua langsung ketemui kesana ya boy
Sekarang kita harus gimana, Boy?
Sekarang kita jadi nggak tenang, tau gak?
Kalau yang gue lihat.
Kayaknya anak sepeda itu nyariin lu deh, Boy.
Ya, gue juga tahu.
Michael juga udah ngalamin hal yang sama.
Dan sebenarnya awalnya emang gue yang salah.
Gue ngejar anak spider.
Buat minta maaf sama tukang bakso.
Lo gak salah.
Kalau gue jadi lo.
Iya sih, Kal.
Cuman gue gak nyangka.
Aja.
hal sepele kayak gitu sampai kayak gini

Sampai kita ada masalah sama geng mobil.

Dan sebelum gue ditelepon sama Willy.
Gue juga sempat dikejar-kejar sama.
Dan dia emang bawa mobilnya tuh jago.
Gue bisa kabur dari dia.
Ya bagus.
emang bagusnya menghindar aja ya
masalahnya sekarang kan yang dikincang nih bukan masing masing pribadi
Masalahnya sekarang kan yang diincar ini bukan masing-masing pribadi.
Tapi klub anak jalanan.

Benar kata Babe.
Mulai sekarang kita harus benar-benar hati-hati.
Apalagi kalau kita lagi pakai jaket almamater kita.

Dan salah satu di antara kita kalau lagi ada masalah.

Itu kenanya ke kita semua.
Dan sekarang kita harus benar-benar hati-hati.
Karena kita sekarang.
Menghadapi dua masalah.
Yang pertama sekarang kita berhadapan.
Dengan geng Black Cobra yang udah punya.
Dan yang kedua, kita sekarang berhadapan.
Dengan anak mobil, anak spider.
Kok jadi gini ya? Padahal.
Kita kan ini klub motor, bukan geng motor yang ugal-ugalan, yang berandalan.
Kita kumpul cuma buat have fun.
Kumpul yang positif, saling berbagi gitu loh.
Masih aja ada yang musuhin.
Gue juga bingung, Tang.
Dosa kita apa coba? Masalah terus aja datang.
Hah, eto-eto banget nih.
Padahal klub kita hidup di jalan yang benar.
Tapi kenapa begini terus ya, Wan?
Kalau kita mau ke jalan yang bener nggak gampang.
Setan selalu berusaha ngebelokin kita ke jalan yang kagak bener.
Sekarang ini nih memang banyak yang musuhin klub anak jalanan tuh banyak banget.
Kalau Allah ngeridoin kita,
Insya Allah kita dilindungin.
Yang penting sekarang.
Lu banyakin kegiatan positif di jalan Allah.
Pasti kita dilindungin.
Ya Allah, sebetulnya aku berharap klub ini seperti ini.
Dalam keceriaan, kebahagiaan, dan kebersamaan.
Semoga aku bisa menjaga semua ini ya Allah.
Kok perasaan gue gak enak kayak gini sih?
Boy udah nyampe rumah belum ya?
Boy, kamu sekarang ada di mana?
Firasat aku gak enak dari tadi.
Bawel banget sih kamu, Ref.
Belum jadi istri aja udah bawel.
Aku dari tadi tuh gak jelas gitu perasaannya.
Makanya aku mau dengar kabar dari kamu.
Emang sekarang kamu lagi di mana?

Makasih ya sayangnya udah khawatir sama aku.
Aku baik-baik aja kok.
Cuman tadi sih aku sempat dikejar sama geng mobil.

Berkat doa kamu juga.
Aku bisa kabur dari mereka.
Berarti bener kan firasat aku?
Aku tuh emang udah feeling.
Tapi kamu gak apa-apa kan? Sekarang kamu lagi ada di mana?
Aku sekarang lagi di warung Babe nih.
Lagi kumpul sama teman-teman.
Dan di sini mereka lagi latihan freestyle.
Tapi beneran kan kamu gak apa-apa?
Kalau aku kenapa-kenapa, aku tuh bukan di warung babe.
be.
Tapi di rumah sakit.
Ya syukurlah kalau kamu gak apa-apa.
Maaf.
Aku malah seneng dibawelin sama kamu.
Kamu tuh sayang banget sama aku.
Care banget sama aku.
Dan aku juga senang ternyata kamu tuh punya ikatan batin sama aku.

Pokoknya lain kali kamu harus lebih hati-hati.

kalo misalnya ada yang rese atau ada yang mau gangguin kamu mending kamu langsung tanggepin deh
Babe juga ngomong kayak gitu kok sama aku.
Terus ingat, pulangnya jangan kemaleman.
Nanti kalau misalnya udah nyampe rumah harus langsung kabarin aku.